Saat balapan berlangsung di sirkuit Sentul.
Dari salah satu merek, kayaknya nggak cocok juga, terus jadi iritasi.
Yang punya visi bermain yang bagus.
Engagementnya itu 4,5 juta.
Dan jarang sekali keris itu digunakan sebagai senjata.
Teman guru yang rumahnya dekat di sini.
Maksudnya kan kalau ngelihat dari fashionnya Mas Giswa yang brand luar semua ya nggak sih? Enggak dong.
Tadi gue akan nonton semifinal dan final.
Di kawasan Rusun Marunda atau sekitar Rusun Marunda.
Ya semoga dengan kedatangan Bima.
Juga main musik kan kalau nggak salah.
Abis dari Amerika terus lu dipanggil buat pemusatan 3x3.
Supaya efisien juga untuk teman-teman Pemda.
Dan pelatihnya dua kali, mohon maaf.
Ini turun lantainya nggak cuma satu lantai, dua lantai loh.
Ayam yang sudah dipotong berikutnya dicuci bersih di wadah khusus dengan air mengalir.
Dan mereka atau warga di sini belum memiliki atau belum teraliri listrik kembali.
Dan Ius duduk di bangku cadangan gitu.